Tambahan keterangan dari saudara saksi yang ingin ditambahkan di persidangan ini?
Atau sudah cukup? Silakan. Ada, Pak, satu lagi ya.
Saya berharap dengan saya dijadikan saksi.
Segera Bapak Hakim dan Bapak Jaksa yang terhormat yang mulia di sini.
Bisa segera mentuntaskan nasib jamaah yang belum berangkat ke Tanah Suci. Tolong.
Saudara jangan dilama-lamakan, apabila yang salah.
Bapak bela yang salah, jangan bela yang salah.
Harus bela yang benar, ini masih anak-anak yang korban.
Saya di sini hanya menjadi saksi.
Mudah-mudahan saya bisa membantu.
Saya sekemampuan saya tahun kemarin hanya bisa mengumrohkan 20 orang.
Gerakan saya, saya bisa mengubahkan lagi.
Oke.
Selesaikan supaya masyarakat tidak menunggu lama.
Oke, oke. Udah cukup itu ya. Oke, terima kasih ya.
Untuk mentransfer dana yang
Satu perak pun tidak ada.
Tidak melihat itu lari.
Tangan Syahrini dan.
Menerima uang dari First Travel, Pak ya. Oke.
Oke, terima kasih atas kehadirannya di persidangan. Silakan boleh pulang.
Saudara saksi.
Diberikan.
Jalan untuk saksi keluar.
terima kasih pak